Selalu ada hikmah di balik musibah.
Itulah yang diperlihatkan Aminuddin.
Narapidana kasus penusukan pada selingkuhan istrinya.
Yang kini masih meringkuk di tahanan Mapolsek Sukolilo, Surabaya, Jawa Timur.
Aminuddin banyak menghabiskan waktu di balik jeruji sebagai guru ngaji.
Puluhan tahanan lainnya tergerak menjadi santri Aminuddin.
Yang pelan-pelan membawa dampak positif bagi mereka.
Namun, tak serta-merta ia dengan mudah menularkan ilmu.
Kondisi penjara membuat para tahanan tertekan sehingga menjadi labil.
Saat awal dulu sering kali santrinya kerap absen saat belajar Al-Quran.
Kebaikan pada orang lain agar sama-sama jadi orang yang baik. Iya. Kita bisa jadi orang yang bermanfaat di dunia maupun di akhiratnya. Amin.
Setiap harinya pripun sih, Pak, ngajarinya?
Ya, waktunya kadang-kadang habis sholat isya menunggu apel malam.
Atau setelah apel malam sampai malam kadang-kadang.
Menurut saya bahwa dengan adanya tahanan marbot yang kasus 3.
Satu ini posisinya sangat membantu daripada tahanan-tahanan yang
Lain. Karena beliau di dalam ini juga mengajarkan membaca Al-Quran.
Sholat lima waktu tertib dan tepat waktu.
Santri Aminuddin ada yang masih belajar membaca Al-Quran dari nol.
Dan ada pula yang sudah lancar membaca Al-Quran dan khatam dua kali.
Sementara Aminuddin sendiri dalam 2 bulan.
Sudah menghatamkan Al-Quran hampir 8 kali.
Muhammad Januar Komarudin, kontributor Surabaya, Jawa Timur.